Sampai kapan kamu mau seperti ini, Lydia?
Sampai mama berhenti melarang aku untuk menemui laki-laki yang aku cintai.
Sudah berapa lama kamu tinggal di tempat seperti ini? Kamu juga.
Jarang pulang. Mama sama Papa kangen sekali sama kamu. Iya, Mah. Ah, Adrian tuh juga tahu itu semua. Dan
Adrian juga berterima kasih banget kok sama mama, sama papa juga. Tapi Adrian tuh punya satu keinginan. Adrian tuh pengen banget ketemu sama orang tua kandung Adrian.
Tapi kamu kan tahu, selama ini kami berdua menganggap kamu sebagai anak kandung kami sendiri.
Iya, Adrian tuh pengen ketemu sama orang tua kandung Adrian.
Karena Adrian itu pengen nanya sama mereka.
Kenapa mereka itu buang Adrian di tempat sampah? Hah?
Apa serendah itu Adrian di mata mereka, Ma?
Dia tuh bingung tau.
Tapi ya, mama sama papa tuh nggak usah khawatir.
Adrian udah gede.
Bisa jaga diri Adrian baik-baik.
Ngapain lo ke sini?
Mer, bokap lo pengen ketemu sama lo di kontrakannya.
Jadi lo tahu di mana bokap gue?
Sekarang dikontrakan di Jalan Anggrek.
Lo mau kan ketemu sama dia?
Gue nggak mau.
Eh, lo bisa nggak sih nggak nyampurin urusan orang sedikit aja?
Gue tuh gak ada maksud untuk campurin urusan lo ya.
Gue juga ke sini bukan karena gue peduli, bukan karena gue kasihan sama lo.
Gue tuh kasihan sama bokap lo.
Dia mikirin lo, Mer.
Lo tuh jangan mikir bokap lo pergi karena dia gak sayang sama lo.
Dia pergi karena terpaksa.
Bukan karena kepengen.
Dia punya alasan, Mer.
Aku nggak mau.
Papa itu udah ninggalin aku, Mercy sama Mama.
Buat apa aku ketemu sama dia lagi?
Ya, aku tuh tahu kamu marah.
Tapi Om Yos itu tetap papa kamu.
Dan dia tuh sayang sama kamu.
Yuk, kalau misalkan dia sayang sama aku, kenapa dia ninggalin aku?
Aku nggak tahu alasannya.
Tapi aku yakin dia itu pasti punya alasan yang kuat.
Dan mungkin itu yang mau dia jelasin ke kamu saat kamu ketemu sama dia nanti.
Kalau misalnya kamu nolak ketemu sama dia.
Kamu tuh gak akan pernah tahu kenapa alasannya papa kamu ninggalin kamu.
Dan suatu hari nanti kamu pasti nyesel.
Karena kamu tuh udah salah ngebenci dia.
Kamu tuh temuin papa kamu.
Papa tahu. Papa bersalah sama kalian.
Dan Papa juga nggak menyalahkan kalian.
Kalau kalian benci dan marah sama Papa.
Papa juga nggak mau mengambil jalan ini.
Kalau dua orang sudah tidak saling mencintai.
Dan tidak cocok.
Mereka hanya akan saling menyakiti.
Sekarang kalian sudah dewasa.
Papa harap kalian bisa mengerti.
Walaupun ini berat.
Tapi ini adalah kenyataan yang harus kita hadapi.
Keputusan papa udah bulat.
Bakalan tetap cerai gitu.

Coba bapak aku juga sebaik ini.
Dan gak suka mukulin aku.
Ngayal apaan sih aku?
Mimpi kok ketinggian.
Ibu aja udah capek ngurusin.
Setelah papa pergi.
Bakalan ngelupain kita ya?
Biarpun mama dan papa udah gak bersama.
Tapi Papa janji kita akan bisa selalu bersama seperti ini.
Kalian bisa kapan pun main ke sini.
Bahkan kalian bisa nginep kalau kalian mau.
Dan Papa juga akan berjanji.
Kita bisa menghabiskan waktu bersama.
Lebih banyak dari waktu kita bersama dulu.
papa janji sayang

ibu silahkan di tempat panggung
aku gak mau makan
aku gak mau makan

Sampai Mama berhenti melarang aku untuk menemui laki-laki yang aku cintai, Ma.
Tutup mulut kamu, Lydia.
Jangan pernah kamu sebut nama laki-laki itu lagi.
Karena buat keluarga kita, dia sudah tidak ada.
Dia sudah mati.
Tapi kenyataannya dia masih hidup, Ma.
Kami ini suami istri.
Dan kami saling mencintai.
Kenapa Papa selalu berusaha memisahkan kami?
Kamu sudah lupa ya, Lydia?
Bahwa laki-laki itu sudah membuat hidup kamu begitu menderita.
Dia sudah berbuat hal yang tidak termaafkan, Lydia.
Aku udah gak mau denger lagi kata-kata Mami.
Semua ini karena Mama selalu berusaha memisahkan kami.
Dia tidak pernah salah.
Yang salah itu semuanya adalah Mami.
maafkan aku when yeast semakin meriah
akan akhirnya mereka lukaaamu
stavelnya juga dimachin beta peikis
Untung gua keluarin nih barang-barang di kamar engkong.
Coba kalau gue bersihin di kamar kong tuh.
Ah, makin berantakan, makin banyak tikus ya tuh.
Ini koran terbit waktu gua belum lahir nih.
Aduh, kok barang gini masih disimpan dah?
Lu berani-beranian lu masuk kamar gue lu.
Ini jorok banget, Kong.
Banyak tumpukan nih. Siapa yang nyuruh?
Ntar mau bersihin siapa? Keluar, keluar, keluar, keluar, keluar. Ntar yang bersihin siapa? Keluar. Nggak urusan. Iya.
Raup mukanya.
Bulan.
Beranian.
Kamar engkong.
Oh.

Gue yang temuin.
Bayi, bayi cucunya seorang.
Usaha yang kaya raya.
Lama, udah lama, udah bertahun-tahun.
Udah mati. Tapi.
Siang, Pak.
Selamat siang, Man.
Pak Yos, jadi bagaimana kejelasan dari perusahaan rekaman ini, Pak?
Kamu tenang aja, Ma.
Walaupun kita sudah keluar dari perusahaan Ingrid.
Tapi perusahaan rekaman kita harus tetap berjalan.
Sekarang kamu tolong telepon pencipta dan penyanyi lagu itu.
Saya mau ketemu.
Saya mau ucapin terima kasih.
Karena di saat-saat kita turun,
Kamu mesti tetap bersama saya.
Roda berputar, Pak.
Dan selama itu pula saya akan tetap loyal terhadap Bapak.
Kenapa mereka itu buang Adrian di tempat sampah?
Hah? Apa serendah itu Adrian di mata mereka, Ma? Pa? Gue anak
Tong sampah. Hah? Gue pengen kalau semua orang tahu kalau gue itu bukan anak tong sampah.
Bah!